Yang bersangkutan kita tingkatkan statusnya sebagai tersangka, yaitu Saudara HM.
Di mana satu dari enam orang saksi tersebut setelah dilakukan pemeriksaan secara intensif.
Memandang telah cukup alat bukti.
Sehingga yang bersangkutan kita tingkatkan statusnya sebagai tersangka.
Yaitu Saudara HM selaku perpanjangan tangan dari PT RBT.
Selanjutnya setelah dilakukan pemeriksaan kesehatan untuk kepentingan penyidikan.
Yang bersangkutan dilakukan tindakan penahanan.
Di Rutan Salemba, Cabang Kejaksaan Negeri Jakarta Selatan untuk 20 hari ke depan.
Adapun kasus posisi dalam perkara ini bahwa sekira tahun 2018 sampai dengan 2019.
Saudara tersangka HM ini.
Direktur Utama PT Timah.
Yaitu saudara MRPT atau saudara RS alias saudara RS.
Dalam rangka untuk mengakomodir kegiatan pertambangan liar di wilayah IUP PT Timah.
Setelah dilakukan beberapa kali pertemuan.
di rutan salimba cabang kejaksaan negeri jakarta selatan untuk dua puluh hari ke depan

Akhirnya di cover dengan kegiatan sewa menyewa peralatan processing peleburan timah.
Yang selanjutnya tersangka HM ini.
Yaitu PT SIP, CVVIP, PT SBS, dan PT TIN.
Untuk ikut serta dalam kegiatan dimaksud.
Maka selanjutnya saudara tersangka HM ini.
Meminta para pihak smelter.
Untuk menyisihkan sebagian dari keuntungannya.
Diserahkan kepada yang bersangkutan.
Dengan cover pembayaran dana CSR.
Yang dikirim para pengusaha smelter ini.
Kepada HM melalui PT QSI.
Yang difasilitasi oleh tersangka ALN.
Kasus posisi yang bersangkutan.
Adapun perbuatan yang disangkakan kepada tersangka HM ini.
Diduga yang bersangkutan melanggar ketentuan pasal 2 ayat 1 dan pasal 3.
Untuk pasal 18 Undang-Undang Pemberantasan Tindak Pidana Korupsi.